Patung Presiden Jokowi mengendarai motor custom RI 1.
Tiba di Pelabuhan Lembar Lombok pada Rabu dengan menggunakan kapal KMP Jambo 10.
Selanjutnya, patung tersebut dibawa menuju sirkuit Mandalika.
Dengan pengawalan dari Satlantas Polres Lombok Barat.
Pengerjaan kerangka fondasi patung sedang dikebut penyelesaiannya oleh sejumlah pekerja.
Pak, kalau panjangnya konstruksi ini berapa panjang?
Meter. Ketinggiannya?
Ketinggian 3 meter.
Meter ya. Bisa bobot berapa ton nanti ini? Oh, anu.
Rangkanya ini sampai 8 ton itu.
8 ton. Ya, sampai 3 ton. Di sini patung Jokowi dipasang.
Iya, di ujung. Ada rangkanya di ujungnya itu.
Patung karya seniman Nyoman Nuarta asal Tabanan, Bali seberat 3 ton tersebut.
Akan dipasang di depan pintu masuk sirkuit Mandalika.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo.
Menerima kunjungan sejumlah seniman senior di Istana Bogor pada Rabu siang.
Para seniman yang hadir dalam acara tersebut di antaranya Indro Warkop, Sam Bimbo, dan Ida Royani.
Sejumlah kegiatan kebudayaan disampaikan, di antaranya program Merajut Nusantara.
Yang bertujuan menyelamatkan huruf-huruf daerah di Indonesia.
Jadi kalau misalkan Anda orang Bali, saya orang Sunda.
Saya bisa ngirim berita pada Anda di tik di laptop aksara Sunda.
Anda menjawab saya dengan aksara Bali.
Jadi ini udah teknologi hari ini udah luar biasa.
Para seniman senior tersebut juga menyampaikan sejumlah aspirasi lain.
Termasuk sarana dan prasarana kebudayaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.